Apa maksud kedatangan Anda ke sini?
Dia yang mengirim Anda, kan?
Dan sahabat karibku.
Dia yang ingin membujukku.
Supaya aku melanjutkan novelku.
Mengirimkan Anda ke sini.
Untuk membujukku dengan segala cara.
Tidur dengan aku.
Seharusnya kamu telepon aku dulu.
Baru kamu datang ke sini.
Terus begitu aku sampai sini,
Kamu sudah pergi seperti biasanya.
Jangan sentuh aku.
Aku masih trauma.
Peristiwa.
Itu sudah lama berlalu.
Meskipun sudah berlalu.
Tapi aku sangat sulit untuk melupakannya.
Ini semua kecerobohan masa lalu.
Jangan temuin aku dulu.
Oke?
sampai pikiranku berubah
Iya, sampai.
Pikiranku berubah.
sampai pikiranku berubah
Sudah 2 tahun kita berpisah.
Kamu tuh selalu hadir dalam pikiranku.
Bahkan dalam setiap nafasku.
Apa kamu gak tahu?
Kalau hal ini sangat menyakitkan.
Bahkan sangat menyiksa aku.
Aku selalu melihat bayang-bayang kamu dan
Aku nggak bisa menyentuhnya.
Cukup, Rama. Cukup.
Jangan kamu teruskan lagi.
Cuma ada satu hal yang kamu harus ketahui.
Dan harus kamu tanamkan dalam kepalamu yang keras batu itu.
Seumur hidupku aku nggak pernah mengemis.
Dan sekarang aku benar-benar menyesalinya.
Untuk orang sekelas kamu mungkin.
Ini hanya barang murahan.
Tapi aku sudah kepalang beli.
Saya penggemar Anda.
Saya sering membaca novel Anda.
Apakah Anda bisa memberi saya kenangan yang membuat saya teringat?
Ya, sesuatu apa yang membuat saya.
Perempuan lain. Dasar pengarang pengemis.

Mengajukan sebuah.
Kalian.

bantulah aku berimajinasi
Melepaskan diri dari bayang-bayang istriku.
Atau siapa pun yang mendengarkan aku.
Datanglah ke rumahku.
Maaf, Anda mencari siapa?
Hanya beberapa hal kecil.
Tapi sangat berarti untukku.
Bagaimana kalau kita bicara di dalam saja? Boleh.
Saya mau naruh barang-barang ini ke kamar sebentar.
Air putih saja.
Jangan-jangan Haryanto ngerjain gua nih.
Saya hanya bisa menyuguhkan ini.
Karena istri saya sedang minggat.
Sedang pindah sementara ke sebuah apartemen.
Dan saya nggak punya pembantu.
Jadi saya tinggal sendiri.
Kok teleponnya
Nggak diangkat, Pak.
Dia belum pulang.
dia belum pulang
Yang penting cerita misteri ini harus dilanjutkan.
Jabatanmu sebagai taruhannya.
Apa kita pernah bertemu?
Rasanya saya mengenali seseorang yang wajah dan sosoknya mirip dengan Anda.
Bahkan boleh dibilang bagai pinang dibelah dua.
Hanya ada sedikit perbedaan.
Perut Anda rata.
Sedangkan dia hamil 6 sampai 7 bulan.
Saya mengenal dia dalam bayangan dan imajinasi saya.
Saya belum mengetahui nama Anda.
Boleh saya tahu?
Saya belum punya nama sampai detik ini.
Sampai detik ini.
Mandi terlalu nyusahin gua mas ya.
Tolong jangan mempermainkan saya.
Bilang saja Anda ingin merahasiakan nama Anda.
Yang benar saja, Nona.
Dua kali sudah kamu menyebutkannya.
Nama yang tidak sempat diberikan oleh kedua orang tuaku karena mereka keburu meninggal.
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Untuk lebih jelasnya lagi, saya ini adalah putrinya Larasati yang namanya tadi Anda sebut-sebut.
Nona. Itu lebih bagus ketimbang Neng.
Saya tidak tahu siapa Anda.
Dan apa maksud kedatangan Anda ke sini?
Tapi yang pasti.
Dia yang mengirim Anda, kan?
Teman sekantor dan sahabat karibku.
Dia yang ingin membujukku supaya aku melanjutkan novelku.
Termasuk mengirimkan Anda ke sini untuk membujukku dengan segala cara.
Termasuk juga tidur dengan aku.